Polda Riau membongkar peredaran narkotika.
Pandau Jaya, Kecamatan Siak Hulu.
Lantaran pintu yang tak kunjung dibuka.
Akhirnya polisi terpaksa mendobrak pintu.
Ke dalam kos-kosan dan menemukan.
Menurut Direktur Res Narkoba.
Polda Riau, Kombes Manang Soebeti.
Seorang pelaku sempat berupaya.
Penggerebekan itu dilakukan bermula
Yang memiliki 480 butir pil ekstasi.
Yakni berinisial SA dan AD.
Yang berperan diduga sebagai kurir.
Hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Dari 4 orang itu kami menetapkan.
Salah satu tersangka tersebut.
Kami temukan barang bukti ekstasi.
Sehingga kami terpaksa mendobrak pintunya.
Dan ternyata memang pada saat
Yang sempat masuk ke kamar mandi.
Juga di situ yang bersangkutan.